PT Pindad merayakan hari ulang tahunnya yang ke-36 dalam perayaan ini.
Sebagai salah satu perusahaan pembuat senjata di Indonesia.
PT Pindad menargetkan bisa mencapai kinerja keuangan yang lebih baik di tahun 2019.
Bertempat di lapangan PT Pindad, Kota Bandung, Jawa Barat.
Perayaan HUT PT Pindad ke-36 berlangsung sejak Minggu pagi.
Berbagai atraksi produk milik PT Pindad juga turut dipamerkan pada perayaan ini.
Direktur Utama PT Pindad juga menampilkan suguhan atraksi.
Dengan memberikan sambutan sambil menaiki salah satu kendaraan militer lapis baja.
Dalam sambutannya, Dirut PT Pindad menargetkan kinerja keuangan di tahun 2019.
Bisa lebih baik dibandingkan tahun 2018.
Di tahun 2018, PT Pindad berhasil mencatatkan laba bersih sebesar 98 miliar rupiah.
Target 2019 itu hampir 7 T untuk kontraktual.
Kalau target pendapatannya sekitar 5,2 triliun dan target laba di 146 miliar rupiah.
Realisasinya di triwulan pertama ini kita alhamdulillah sudah berhasil membukukan laba 2,79 miliar.
Dan ini akan naik terus, mudah-mudahan sampai dengan akhir tahun 2019 kembali.
Kita bisa membukukan laba dan target terkait dengan kontrak maupun penjualan kita bisa capai.
sementara itu masyarakat yang hadir di pindad
Perayaan HUT Pindad mengaku senang karena berkesempatan untuk bisa melihat secara langsung.
Produk militer buatan PT Pindad.
Anak senang sekali ngelihat ini keramaian, terus bisa lihat produk-produk dari Pindad.
Emang setiap tahun, cuman setahun sekali gitu.
Sosial sekali ya, sangat ramai dan menghibur masyarakat.
Ini tanggapannya bisa ngelihat senjata-senjata ini gimana?
Ya, bagus sekali.
Lihat peralatan-peralatan alat-alat perang seperti.
Tank gitu ya, panser segala macam, juga beku-beku hasil-hasil karya anak bangsa Indonesia.
Berbagai produk militer buatan Pindad seperti medium tank Harimau,
Panser Badak, dan Panser Anoa mewakili produk yang bisa dilihat secara langsung oleh masyarakat.
Selain itu, berbagai jenis senjata seperti senapan serbu SS2,
Pistol, hingga senapan penembak runduk jenis SPR.
Bisa dilihat dan dijadikan objek berfoto oleh masyarakat.
Franky Wijaya, Rusman Rusmana, Bandung.